Ibu rumah tangga di Tasikmalaya dibekuk petugas saat pesta narkoba jenis sabu bersama 6 pelaku lainnya.
Di Sumedang, pelaku pencabulan terhadap anak di bawah umur dibekuk oleh polisi setelah pelaku mencabuli korbannya.
Bersama informasi lainnya, inilah Kilas Kriminal selengkapnya.
Di Bandung, seorang pria dibekuk petugas Satserse Narkoba Polrestabes Bandung setelah tertangkap tangan mengedarkan sabu-sabu.
Dari tangan JY, polisi menyita 2 ons sabu-sabu.
Pelaku yang bekerja sebagai buruh ini mengaku nekat mengedarkan narkoba untuk membiayai sekolah anaknya.
Hingga kini, petugas masih mengejar seorang pelaku lain yang memasok sabu-sabu kepada Yeye.
Sementara itu, 5 ibu rumah tangga di kota Tasikmalaya dibekuk polisi saat menggunakan sabu-sabu.
Mereka ditangkap bersama lima teman prianya yang juga mengedarkan sabu-sabu.
Salah satu di antaranya residivis kasus yang sama.
Tersangka yang residivis mengaku mendapatkan sabu-sabu.
Dari pengedar yang dikendalikan dari dalam Lapas Tasikmalaya.
Bahkan ia menyatakan mengkonsumsi narkoba semasa dalam kurungan.
Dari tangan para tersangka ini, polisi menyita barang bukti 5 paket sabu-sabu.
Ratusan butir obat psikotropika, alat hisap, dan satu paket besar ganja kering siap edar.
Warga Dusun Bojong, Desa Rancamulya, Kecamatan Sumedang Utara, Sumedang.
Bisa bernafas lega setelah Us, pelaku kejahatan seksual ditangkap polisi.
Duda yang bekerja sebagai penjaga kolam itu.
Telah mencabuli anak-anak laki-laki di bawah umur.
Perbuatan yang sudah berlangsung selama 1 tahun baru dilaporkan warga.
Hingga kini, polisi menemukan ada 4 anak yang menjadi korban.
Dan rata-rata berumur 9 tahun.
Di antara korban yang ada, sudah 3 kali dicabuli dengan iming-iming Rp10.000.
Pelaku mengaku ia melakukan kejahatan seksual itu karena kesepian sejak menduda.
Dua orang pria ditangkap petugas polisi sektor Cipatat, Kabupaten Bandung Barat.
Karena sudah memalsukan nomor surat tanda kendaraan bermotor atau STNK.
Keduanya diciduk petugas di rumahnya karena laporan warga yang curiga.
Keduanya melakukan transaksi jual beli kendaraan yang dianggap janggal.
Di rumah pelaku, petugas menemukan sejumlah barang bukti.
Di antaranya beberapa lembar STNK asli yang telah diubah nomor kendaraan.
Unit motor roda 2, serta puluhan batang alat ketok rangka dan mesin kendaraan bermotor.
Hingga saat ini, pihak kepolisian masih mengembangkan kasus pemalsuan STNK ini.
Karena diduga ada lebih dari 17 kendaraan yang berhasil mereka jual.
Tim Liputan, Transmedia.